Dan terkait pembebasan bersyarat Siti Aisyah, terdakwa kasus pembunuhan Kim Jong Nam.
Kami ajak Anda untuk mendengarkan keterangan pers dari Kementerian Hukum dan HAM langsung dari Bandara Halim.
Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Sudah, baik. Saya mulai ya. Ini waktu apa? Baik adik-adik semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya. Hari ini adalah satu sukacita besar bagi kita semua sebagai anak bangsa.
Pada hari ini adik kita Siti Aisyah yang semua kita sudah tahu bahwa beliau dituduh melakukan suatu tindak pidana.
Ya, membunuh, dituduh membunuh Kim Jong Nam.
Ya, yang akibatnya beliau harus melalui proses hukum di Malaysia.
Dan pada hari ini genaplah dia 2 tahun 23 hari mendekam di penjara Malaysia.
Atas perintah Bapak Presiden, kami Menlu, Kapolri, Jaksa Agung, semua pejabat.
Diperintahkan untuk dengan berkoordinasi dengan pihak Malaysia.
Untuk mencari cara untuk pembahasan beliau.
Dan ini sudah dilakukan dan bahkan Bapak Presiden sudah berkomunikasi.
Baik dengan pemerintahan sebelumnya di bawah pimpinan masih Pak PM Najib.
Maupun dengan Tun Mahathir.
Jadi ini adalah suatu proses panjang upaya yang dilakukan dalam rangka membantu saudara Aisyah.
Dan memastikan kehadiran negara sesuai dengan nawacita. Saudara-saudara, atas kerjasama.
Dengan semua pihak, kami setelah melakukan lobby, dan di sini ada juga Ketua Diaspora Indonesia Pak Dato Hairul.
Sebelum saya teruskan, ada Iqbal, Direktur Perlindungan.
Saudara Cahyo, Direktur Jenderal Administrasi Hukum Umum.
Dan Saudara Aisyah.
Kita menyurati setelah diadakan perundingan pendekatan yang baik.
Maka beberapa waktu yang lalu kami menyurati Pak Jaksa Agung.
Bulan Agustus tahun lalu.
Saya juga sudah bertemu dengan Jaksa Agung.
Bertemu dengan PM Mahathir.
Ibu Menlu juga begitu.
Bahkan Jaksa Agung kita juga pernah menyampaikan.
Dan semualah ikut berperan.
Dalam surat kami, kami meminta kepada Jaksa Agung Malaysia.
Untuk membebaskan beliau, membantu beliau.
Dengan tiga alasan.
Siti Aisyah meyakini apa yang dilakukannya semata-mata.
Bertujuan untuk kepentingan reality show.
Sehingga dia tidak pernah memiliki niat untuk membunuh Kim Jong Nam.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.